Alih fungsi hutan dan perbukitan selama puluhan tahun di Desa Banaran Ponorogo adalah salah satu penyebab tanah longsor terjadi.
Padahal pohon-pohon di sekitar bukit merupakan penahan agar tidak terjadi erosi.
Rangga Umara, koresponden Transmedia, akan menjelaskan bagaimana alih fungsi tersebut menjadi penyebab bencana.
Badan Penanggulangan Bencana Jawa Timur (BPBD Jawa Timur) mencatat.
Kabupaten Ponorogo adalah salah satu daerah dengan tingkat kerawanan longsor yang cukup besar.
Penyebabnya adalah hilangnya kawasan hutan dan areal perbukitan menjadi lahan pertanian dan pemukiman milik warga.
Seperti di sini, hamparan lahan pertanian, padi, palawija, cengkeh, kemudian jahe yang ditanam oleh warga.
Dahulunya merupakan kawasan hutan dan juga perbukitan yang ada di atas sana.
Semuanya dikepras dalam jangka waktu sekitar 20 hingga 30 tahun dan kemudian sekarang ini berubah menjadi lahan pertanian.
Serta pemukiman milik warga.
Yang ada di sebelah timur sana.
Warga menanam tanaman semusim biasanya di sini, seperti palawija, kemudian cengkeh.
Dan tanaman-tanaman itu tidak memiliki akar tunjang yang cukup kuat untuk menahan tanah dari gempuran longsor.
Yang biasanya terjadi dari arah perbukitan sebelah sana.
Anda bisa bayangkan jika longsor terjadi dari bukit setinggi 80 meter itu.
Kemudian melaju ke bawah, turun nyaris.
Tanpa ada penghalang.
Dulunya ini adalah hutan di mana ada pohon di sana sehingga jika terjadi longsor masih ada penghalangnya.
Namun sekarang sudah tidak ada.
Dan seperti inilah kondisi bukit yang longsor pada Sabtu yang lalu.
Ribuan material kubik tanah bercampur batu dan lumpur meluncur dari bukit setinggi hampir 300 meter itu langsung ke bawah.
Rangga Umara, Didin Iswandani.